Dasar istri nggak berbakti.
Kamu tuh tuli ya?
Dari tadi dipanggilin gak denger-denger.
Saya sedang sholat. Ah.
Kamu tidur di luar malam ini.
Kenapa sih, Nisa?
Udah dibawa ke dokter?
Baru aja balik dari dokter.
Tapi uangnya kurang untuk beli obat.
Uangnya nggak cukup.
Emang kamu kemanain uang yang saya kasih selama ini?
Habis untuk berobat Nisa, Kang.
Dan untuk beli makanan sehari-hari.
Saya sudah berusaha berhemat.
Kok lemes gitu? Anu Kang, lupa sarapan dari rumah.
Ya udah ikut saya yuk kita.
Kang, kata Pak Ustadz di masjid, kalau uang hasil meras orang dibeliin makanan, yang makan bisa sakit dan kena banyak musibah.
Maaf atuh Kang, jangan marah sama saya. Marah sama Pak Ustadz. Soalnya Pak Ustadz yang ngomong begitu.
Kenapa, Kang? Lagi sakit ya?
Anak saya yang sakit. Udah satu minggu demamnya nggak turun-turun.
Kenapa nggak dibawa ke rumah sakit, Kang?
Tapi kata si Mumun, uangnya nggak cukup buat nembus obat.
Saya heran. Si Mumun tuh setiap hari saya kasih uang lebih. Tapi selalu bilang kurang, kurang, kurang.
Entah buat apa.
Kang, ada di sini rupanya. Baru aja mau saya jemput ke rumah.
Udah nggak jadi.
Kang, lihat Kang. Setoran pagi ini.
Ya udah, kalau gitu saya pulang dulu ya.
Si Mimun mau nebus obat nih.
Kang Dadang, mendingan Kang Codet aja yang nganterin uang sama Mumun.
Kang, itu ada si Yuni.
Katanya dia pengen kenal sama Akang.
Kang, boleh nggak Yuni nemenin minum?
Tapi Akang pulang dulu ya.
Ada urusan di rumah.
Yuni tunggu sini aja.
Jangan lama-lama ya, Kang ya.
Ini uangnya untuk nebus obat si Nisa.
Biar dia lekas sembuh.
Akang harus balik lagi ke terminal nih.
Ada urusan penting, ya.
Si Kang Dadang lagi berdua sama sini.
Bisa jadi, Kang. Bisa jadi. Iya, itu.
Setoran hari ini.
Ini buat kamu ya. Makasih.
Sekarang, masa besok?
Yuni di sini ya.
Rit, cabut dulu ya.
Gimana tadi, Yun?
Bon, buka pintu.
Dasar istri nggak berbakti.
Kamu tuh tuli ya?
Dari tadi dipanggilin, gak denger-denger.
Sebagai hukumannya, kamu tidur di luar malam ini.
Nggak mau, Nina mau tidur sama ibu.
Kamu udah berani ngelawan sekarang ya?
Diam kamu.
Mau Bapak pukul lagi emangnya, ha?
Eh, sekarang kamu tidur.
Awas kalau Bapak sampai dengar kamu nangis lagi ya.
Ibu! Ibu! Ibu!
Mita, kamu jangan keluar. Kamu kan lagi sakit. Ayo masuk lagi.
Ibu.
Lisa. Lisa.

Yes.
kenapa saya jadi kejam begini
Kenapa saya jadi kejam begini?
Tidur di dalam saja ya.
Kasihan Nisa, nanti demamnya tambah tinggi. Ayo, Mun. Nak, bangun ya.